Timnas senior Indonesia hanya mampu bermain imbang tanpa gol dalam laga persahabatan resmi melawan Fiji di Stadion Patriot Bekasi.
Penyelesaian akhir dan organisasi antar lini yang buruk menjadi penyebab skuad Garuda gagal mencetak gol ke gawang tim yang hanya memiliki satu pemain profesional.
Melawan Fiji, pelatih Luis Milla menurunkan Boaz Solossa, Stefano Lilipaly, dan Irfan Bachdim untuk mencoba membongkar pertahanan lawan.
Walau menguasai penuh jalannya pertandingan di 45 menit pertama, permainan timnas senior Indonesia terlihat masih belum padu.
Peluang terbaik didapat oleh Stefano Lilipaly jelang babak pertama usai.
Namun sayang, tendangannya
Masih terlalu lemah.
Skor kacamata pun bertahan hingga babak pertama usai.
Di babak kedua, usaha Luis Milla memasukkan Adam Alis dan Rizky Pora menggantikan Irfan Bachdim dan Stefano Lilipaly juga tidak berpengaruh banyak.
Penyelesaian akhir yang lemah membuat usaha Indonesia untuk mencetak gol selalu gagal.
Satu peluang emas didapatkan Gede Sukadana di menit 60.
Namun tendangan kerasnya ke arah gawang Fiji yang sudah ditinggalkan penjaga gawang masih bisa dihalau.
Pemain belakang Fiji.
Hingga peluit panjang ditiup wasit, skor imbang tanpa gol tetap tak berubah.
pemain terbaik ini terjadi dengan perjalanan berkali kali dengan banyak kerja dengan atitude pemain

Volveremos a insistir con la idea, con la misma filosofía e intentar estar mejor que hoy. I'm happy about the result also.
Because they are all amateur except my only big professional, Roy Krishna.
And he moved well the boys on the field.
Happy not about the result because.

Dengan waktu persiapan yang hanya 2 hari,
Hasil yang dicapai timnas senior Indonesia kali ini memang masih jauh dari memuaskan.
Dan butuh evaluasi menyeluruh.
Apalagi di bulan Oktober, timnas senior Indonesia.
Rencananya akan kembali menjalani laga uji coba internasional berikutnya.
Erlangga Wisnuaji, Bekasi.
Tidak apa-apa timnas.
Seri melawan Fiji, yang penting kita belum kalah melawan Inggris, melawan Argentina, dan Brasil.
Semoga rekor ini bisa diperpanjang lagi ya.
Tidak pernah kalah di laga dunia seterusnya.
Dan tentu saja tidak hanya kabar menyedihkan tadi.
Mengenai bagaimana sepak bola Indonesia masih ditahan imbang oleh timnas Fiji.
Laga persahabatan sepak bola tim nasional Indonesia menghadapi Fiji di Stadion Patriot Chandra Braga.
Kota Bekasi, Jawa Barat yang digelar Sabtu petang juga memakan korban jiwa.
Salah seorang supporter timnas Indonesia tewas.
Akibat terkena petasan.
Yang dinyalakan oleh supporter lain.
Pada menit-menit terakhir.
Laga persahabatan antara Timnas Indonesia dan Timnas Fiji.
Yang digelar di Stadion Patriot Candrabaga, Bekasi.
Sabtu petang terlihat kobaran api.
Di Tribun Timur yang membuat supporter berhamburan.
Petasan tersebut diduga disulut oleh supporter.
Dari Tribun Selatan dan mendarat di Tribun Timur.
Hingga mengenai seorang supporter.
Salah seorang supporter yang diketahui.
Bernama Catur Yulianto.
Warga Durensawit, Jakarta Timur.
Jatuh pingsan terkena letupan petasan.
Korban yang mendapat pertolongan medis.
Akhirnya menghembuskan nafas terakhir.
Saat dilarikan ke Rumah Sakit Mitra Keluarga Bekasi Barat.
Tim identifikasi Polres Metro Kota Bekasi diterjunkan.
Guna mengidentifikasi jenazah korban di rumah sakit.
Salah satu kerabat korban pun menangis.
Ia mengaku mendapat kabar kematian tersebut dari istri korban.
Sebenarnya kita memang sudah.
Ya namanya apa namanya masa yang begitu banyak ya.
Kita udah prepare benar-benar.
Keamanan juga sangat ketat.
Wartawan juga kan akses juga tidak mudah.
Dan memang ini ya kita sangat prihatin lah.
Kejadian ini, tapi memang.
Sudah diantisipasi sedemikian ketat.
Tapi memang masih ada.
Belum begitu jelas, pakai aja karena bilang.
Kena petasan.
Ada pernah jatuh dari tribun digebukin.
Saya nggak tahu juga deh itu bagaimana.
Dapat kabar tadi gimana?
Dia nonton ada tembakan.
Petasan. Petasan.
Terus dia jatuh dari tribun.
Apa nggak ditonjokin, apa saya nggak tahu juga.
Terus mukanya memar-memar.
Diakui PSSI sebagai penyelenggara.
Pihaknya telah bekerja sama dengan kepolisian melakukan pengamanan ketat.
Hingga kini jasad korban masih berada di rumah sakit untuk diperiksa.
Sementara itu, Sekjen PSSI menyebut.
Terduga pelaku telah ditangkap pihak kepolisian.
Dedy Beben, Bekasi.
Sementara itu, Sekjen PSSI Ratu Tisha Destria menggambarkan insiden di Stadion Patriot Bekasi.
Sebagai duka mendalam bagi dunia sepak bola Indonesia.
Ia menyesali ada satu petasan yang lolos masuk ke stadion.
Dan berharap peristiwa serupa tak akan terjadi lagi di Indonesia.
Ada satu yang lolos dan itu sangat fatal.
Dari Tribun Timur ditembakkan.
Dari tribun selatan ditembakkan ke tribun timur, bukan ditembakkan ke atas yang biasanya kita lihat.
Maka dari itu.
Saya ingin mengumumkan juga kepada media.
Untuk saat ini kondisi korban telah meninggal dunia.
Dari PSSI tidak terkira.
Bela sungkawa yang kami sampaikan kepada keluarga korban.
Semoga sepak bola Indonesia ke depannya tidak seperti ini.